Ade manis. Saya lagi.
Tunggu siapa? Ih, sana nggak?
Om boleh kenalan nggak?
Kok galak sih?
Mau ngapain ada di sini, Ade? Ah?
Kita punya es krim loh.
Kamu di mana, Mas?
Mereka hidup susah.
Semenjak kamu tidak ada, Mas.

kami mungkin dapat
Bu, Ibu jangan mikirin Bapak dulu ya.
Ibu kan lagi sakit.
Bapak kan udah nggak ada.
Jadi Bapak nggak mungkin kembali lagi, Bu.
Bapak kamu masih
Ada.

Masih ada.
dia juga pinter bu
Ibu yakin. Ingat dengar Papa. Pokoknya Papa nggak setuju kalau kamu belajar bareng dengan Fajar. Tapi, Pak, Fajar itu kan anaknya baik. Dia juga pinter kok. Ina sering kok diajarin pelajaran sama dia.
Kalau kamu mau belajar bukan sama dia.
Papa bisa sediain guru les untuk kamu.
Kalau kamu belajar sama

Tapi kalau sama guru les pasti benar, ya.
Pokoknya Papa nggak setuju kalau kamu bergaul sama dia.
Dia itu anak miskin.
Dia bergaul sama kamu itu hanya mengharapkan.
Iya. Papa sama Mama jahat, cuma memandang hartanya aja kan?
Kamu baru bela dia begitu aja asam urat marah. Enough.
Pokoknya Papa nggak setuju kalau kamu bergaul sama Fajar.
Makanya, Pa, Papa tuh peringatkan Fajar supaya dia nggak ganggu Inel terus.
hah ada omeng

Ini belum jam 12, kita tunggu aja di sini.
Anaknya.
Hah? Kok sama temennya sih?
Ini aku ada uang tabungan.
Ambil aja deh buat ibumu beli berobat.
Dijamin kok, pasti orang tuaku nggak akan tahu.
Udah, Jar, ambil aja.
Aduh, pakai malu-malu segala.
Pura-pura mikir lagi lu.
Gak usah deh, gak apa-apa.
Biar nanti obatnya aku yang beli sendiri.
Ambil aja duitnya.
Udah sana ambil.
Eh, kita tangkap aja tiga-tiga.
Sapa tau dia itu anak orang kaya.
Pasti banyak dapat kepeng.
Eh, Jar, gimana kalau kita beli es yuk?
Wah, pasti.
Mantap. Aduh, udah nggak usah sedih.
Pokoknya esnya biar Dudung yang traktir.
Nah, kalau gitu aku mau.
Kamu mau juga, Mel?
Enggak ah, aku nggak haus. Kalian aja yang beli ya.
Aku tunggu di sini.
Udah, ikut aja yuk.
Beli esnya tiga sekalian.
Daripada
Duduk di sini aja.
Yaudah deh ah. Tapi tunggu sini bener ya.
Hati-hati ya.
Nanti kalau nggak ada esnya, kita beli apa?
Ninggalin gua aja lo.
Manis.
Saya lagi tunggu siapa?
Sana enggak? Eh.
om boleh kenalan gak
Galak sih? Mau ngapain ada di sini, Ade?
Aduh.
member bp danitz
Lo diam dong, Pak.
mau diam gak

Diam kamu.
Diangkat, lepas, lepas. Naik sendiri. Naik sendiri.
Sama gendut gak bisa ngangkat.
Jam 1. Inel ke mana ya? Kok belum pulang dia? Pah! Pah! Ada apa, Ma? Inelnya mana? Udah siap? Inel belum pulang. Belum pulang. Dia mau jalan-jalan malah dia yang belum pulang.
Pasti dia lagi keasikan main nih.
Pasti sama Fajar. Itu anak memang memberikan pengaruh buruk buat Indah.
Ayo, Mas, sekarang juga kita pergi ke rumahnya. Kita peringati keluarganya.
om aduh om
Datang di tempat kami.
Kalian bertiga untuk sementara tinggal di sini.
Kalau kalian mau pulang, kalian harus minta tebusan sama orang tua kalian, ya.
Ya, denger ya.
Takut, ini kan bukan pistol bener.
Nih, lihat ini.
Ya, kalau Om nanti telepon minta tebusan.
Kayak ayam nelen karet kamu. Kenapa? Dia punya penyakit asma, Om. Kalau nggak buru diobatin bisa bahaya. Wah, bahaya itu, bahaya, bahaya itu. Bahaya kan? Iya. Kalian
Bertiga bawa obatnya enggak? Obatnya. Oh. Cepet. Sudah sembuh sayang. Ya udah, selamat tinggal ya. Selamat tinggal. Selamat bobo ya. Selamat bobo. Jangan lupa kalau
Wah, copot wignya. Siti, Siti. Mana Indah? Kamu sembunyikan di mana? Saya tidak menyembunyikan Indah.
Jejen ingat, iya kan? Astagfirullahalazim, Bu. Tolong Ibu jangan berpikiran seperti itu. Itu tidak benar, Bu. Mereka hanya berteman dan ini itu.
Saya yang diberikan oleh Inel. Ini kan bonekanya Inel. Ih, jangan, Bu. Enggak. Boneka saya, Bu. Kamu pasti maksa minta boneka ini. Enggak, Bu. Lastri, nanti kalau ibu punya uang, ibu beliin ya. Bu, saya tahu ya, kami ini sangat
Tidak suka kalau Indah bergaul dengan Fajar. Karena Fajar
Sekarang. Dia belum pulang. Fajar pasti nggak.